Kalau nantinya Ian udah nikah sama Bebek Melmel.
Terus mamanya Bebek Melmel meninggal.
Itu tanah kan buat Ian Ian juga sama Bebek Melmel.
Termaksud rumah makannya itu, Ma.
Ngapain gue besanan sama dia?
Ih, bodo amat, kagak mau gua.
Eh, sampai tujuh turunan.
Tuh tanah kagak bakalan gue jual.

Udah, minggir, Bon, minggir, Bon.
Boy, mendingan lu pergi dari sini.
Kalau nggak gue teriakin lu rampok ya.
Ivan sama bocin bener bener keterlaluan.
Tapi percuma juga gue ngeladenin mereka.
Sebaiknya gue nemuin Mondi aja deh.
Untuk kasih tahu hal ini.
jangan lupa like share dan subscribe ya
untuk leuke dan entertainment
Gue udah selidiki rumah sakit yang ngerawat Ivan.
Dan kata dokter,
Ivan baik-baik aja, Mon.
Terus lo sendiri ngapain main asal turun tangan sendiri?
Masih dihasut juga ya sama mereka.
Gini loh mon ceritanya.
Gue dikejar-kejar sama mereka.
Gue pertama udah menghindar.
Tapi mau gak mau ya udah gue ngelawan mereka.
Sekarang gue harus percaya sama omongan lo.
Terserah lo mau percaya atau enggak.
Kali ini gue gak segampang itu percaya sama omongan.
Kenapa dengan Mondi?
Kenapa dia jadi gak percaya sama gue?
Dan kenapa dia lebih percaya Ivan sama bocin?
Mentang-mentang udah banyak duit sampai lupa jawab salam Ian.
Gitu dong, Ma.
Emak Ian yang cantik.
Yang baik banget sedunia.
Mendingan tanah emak yang di Kemang itu.
Mak jual aja ke mamanya Bebek Melmel, Mak.
Mak, Ian kasih tau ya.
Itu tanah mendingan dimanfaatin, Ma.
Duduk sini lu.
Biar pinteran dikit.
Yang namanya itu tanah, tabungan buat masa depan.
Makin kemari itu harga tanah makin mahal.
Lagian mak kan masih banyak duit.
Ngapain juga mak jual?
Eh, biarpun emak ntar jual tanah, itu kalau emak lagi kepepet banget.
Lagian kagak bakalan emak jual.
Apalagi sama cumi kering itu.
Wah, kagak bisa dah.
Jangan gitu dong, Mak.
Nih mah eh.
Kalau tuh tanah kita jual ke mamanya Bebek Melmel, kita bisa dapat duitnya.
Dan kita juga gak bakal kehilangan tanahnya, Mak.
Ya iyalah, Mak.
Kalau nantinya Ian udah nikah sama Bebek Melmel, ya kan?
Terus mamanya Bebek Melmel meninggal, tuh tanah kan buat Ian Ian juga sama Bebek Melmel.
Termaksud rumah makannya itu, Mak.
Ngapain gue besanan sama dia?
Kagak mau gua.
Eh, sampai 7 turunan tuh tanah kagak bakalan gue jual.
Sama itu tuh cumi kering tuh kagak bakalan.
Udah lupain masalah tanah.
Dari tadi mak mikir nih, mau beli mobil baru.
Cita-cita gue kesampean juga nih bisa ngajakin jalan-jalan bebek melmel pakai mobil.
Eh, ntar dulu.
Ntar siapa yang nyetir?
Kan lu kagak bisa nyetir mobil.
Lagian Ian juga kan belum punya SIM, Mak.
Apaan sih lu?
Ngagetin mak aja.
Mau beli mobil.
Udah mau tenang aja.
Gak usah khawatir.
Soal nyetir mobil, yang tahu orangnya siapa ya? Siapa?
Udah mah tenang aja, Ian telepon dulu orang ya.
Sono gerak.
Di sini aja mah ngapain sono-sono. Gua berantakan dah.
Ada urusan apa lagi nih?
Om Bagas lagi sibuk gak?
Iya biasa, Yan.
Lagi nyari penumpang.
Mau gak anterin emak Ian sama Ian mau beli mobil nih?
Pakai mobil-mobil segala lo.
Ini beneran kok, Om.
Mak Ian habis dapat harta warisan.
Udah tenang aja Om Bagas.
Nanti ada komisi buat Om Bagas deh.
Yang bilangin ke emak ya.
Ya udah deh.
Lu datang aja ke pangkalan angkot Om.
Lu tahu kan?
Tahu dong.
Tunggu situ ya, Om ya.
Kita berangkat, Pak.
Kenapa tadi nggak pulang bareng Bu Devi aja ya?
Tapi ada bagusnya juga sih.
Pulang gak bareng Bu Devi.
Biar Bu Devi gak makin terpuruk.
Nanti kalau pulang bareng sama Bu Devi.
Perasaannya makin terpuruk lagi.
Gimana dengan Bu Dona ya?
Kayaknya aku harus juga ngejaga perasaan sama Bu Dona.
Biar Bu Dona juga gak sakit hati.
Bantu Amir ya Allah.
Ya gue belum tahu pasti, Mon.
Tapi setelah gue pikir-pikir.
Yang mau ngadu domba lu sama Haikal atau nggak sama Ian.
Mereka tuh sengaja.
Bikin lo berantem sama Haikal, berantem sama Ian.
Dan habis itu lo keluar dari klub aja.
Apa iya Ivan sama Bucin udah ngadu domba gue?
Tapi gak mungkin juga.
Gue gak yakin Ivan setega itu sama gue.
Gue ini kakak sepupunya.
Tapi apa jangan-jangan si bocin otak dari semua ini?
Ngapain juga si bocin tadi nyuruh gue ke taman.
Untuk nyamperin Haikal sama Raya.
Kamu tuh jangan seenaknya nuduh orang kayak gitu dong.
Nuduh-nuduh aku suka sama Haikal lagi.
Kamu tuh sekarang bener bener berubah ya.
Bener-bener heran aku sama kamu.
Sekarang kamu ngerasa kamu paling bener di antara semua orang.
Dan semua orang itu ngerasa paling salah gitu.
Gue harus nyelidikin ini sendiri.
sampai jumpa lagi